Lagi-lagi, citra lembaga penegak hukum di tanah air kembali ternoda. Baru beberapa waktu lalu,
Institusi penegak hukum Polri tercoreng akibat kasus pembunuhan yang menyeret nama Irjen Ferdy.
Sambo, lembaga penegak hukum kembali dihujani kritikan akibat pembebasan bersyarat 23 narapidana.
Koruptor. Seakan belum cukup, penangkapan Hakim Agung Sudrajat Dimyati oleh KPK atas kasus dugaan
Suap penanganan perkara di MA menambah deretan kasus yang menodai citra lembaga penegakan hukum.
Di tanah air. Presiden Joko Widodo melihat adanya urgensi untuk mereformasi bidang hukum di
Indonesia. Presiden menginstruksikan Menko Polhukam Mahfud MD untuk segera melakukan reformasi hukum.
Di bidang peradilan. Ya, yang paling penting kita tunggu sampai selesai proses hukum yang ada di
Yang pertama itu. Yang kedua, memang saya melihat ada urgensi yang sangat penting untuk mereformasi.
Bidang hukum kita, dan itu sudah saya perintahkan kepada Menko Polhukam. Silahkan tanyakan ke Pak.
Menko Polhukam. Ya, saya kira kita ikuti seluruh proses hukum yang ada di KPK.
Mantan Hakim Agung Profesor Dr. Gayus Lumbun menilai kasus-kasus yang terjadi.
Di lembaga penegak hukum akhir-akhir ini menunjukkan kedaruratan peradilan atau
Kedaruratan hukum di tanah air. Gayus menyarankan agar Presiden sebagai kepala negara melakukan
Reformasi hukum secara konkret dengan membentuk suatu badan atau lembaga eksaminasi yang
Independen untuk merespon dugaan putusan-putusan pengadilan yang dinilai tidak adil atau menyimpang dari

Saya mengharapkan agar Presiden melalui kewenangannya sebagai kepala negara.
Bisa melakukan respon terhadap putusan tadi yang mengecewakan.
Dianggap kontroversial, mengecewakan itu dengan langkah-langkah melakukan eksaminasi.
Memeriksa kembali, memerintahkan untuk bisa diperiksa kembali.
Atau membentuk badan lembaga baru yang sifatnya bisa mengeksaminasi.
Hanya kepada putusan-putusan yang bersifat kontroversial.
Yang dianggap mengecewakan keadilan masyarakat.
Gayus menambahkan kewenangan Komisi Yudisial yang dinilai terbatas.
Membuat lembaga yang diatur dalam konstitusi ini.
Tak dapat menjalankan peran pengawasan hakim secara maksimal.
Yang sering saya usulkan agar Komisi Yudisial ini dalam pengawasan hakim.
Diberikan hak untuk menyadap.
Ini di antaranya hak penyadap, hak yang cukup luas.
Sehingga semua gerak hakim itu dapat diikuti dari percakapan-percakapan.
Kemudian ada kewenangan lain yang mungkin diberikan.
Sehingga kami boleh mengawasi dalam teknis yudisial.
Sementara kan administratif dia tidak boleh masuk.
Tidak, istilahnya dia tidak kejar bola.
Dia hanya tunggu bola, ada perkara baru dia bekerja.
Diperlukan formula reformasi bidang hukum peradilan yang tepat.
Agar pengawasan yang dilakukan benar-benar dapat mencegah terjadinya penyimpangan.
Dalam hakim memutus perkara yang diadilinya.
Perluasan kewenangan Komisi Yudisial untuk menjalankan peran pengawasan para hakim.
Hingga pembentukan lembaga eksaminasi secara independen.
Dapat menjadi masukan reformasi hukum.
Demi perbaikan kinerja dan peningkatan kualitas putusan hakim.
Tika Beremau, Indra Raharja, Jakarta.